Eksekusi sebuah gudang di Sumenep nyaris berujung bentrok.
Puluhan warga melawan dan menolak eksekusi.
Karena lahan yang ditempati dianggap milik negara.
Ketegangan antara warga dan petugas PT Garam ini.
Sempat memanas hingga nyaris berujung bentrok.
Setelah pihak PT Garam terus ngotot ingin mengeksekusi.
Gudang penimbunan garam semi permanen milik warga.
Emosi warga semakin tinggi saat beberapa
Security PT Garam yang dikawal petugas marinir.
Memindahkan batu yang dipasang warga.
Untuk menghadang laju ekskavator.
Sejumlah warga bahkan mengancam sopir eskavator dengan kayu.
Melihat warga semakin beringas,
Petugas kepolisian dari Polres Sumeneb.
Menggelar negosiasi agar pihak PT Garam mengalah.
Untuk menghindari bentrok fisik.
Setelah melalui negosiasi yang cukup alot.
Pihak sekuriti PT Garam akhirnya bersedia mengalah.
Warga menganggap lahan yang mereka tempati merupakan tanah negara.
Sehingga berhak memanfaatkan.
Itu memang tanah setelah ada pengukuran pada saat.
Kalau tidak salah itu tahun 77.
Itu ternyata di sini memang tanah.
Sehingga oleh kepala desa.
Karena diperlukan oleh masyarakat Karanganyar.
Dimanfaatkan sebagai gudang penimbunan garam.
Sementara di Gresik, aksi sweeping sejumlah buruh di pabrik baja.
Di Jalan Sungkono diwarnai ketegangan.
Masa terlibat adu mulut dengan pengelola pabrik.
Karena tidak mengeluarkan perwakilan perusahaannya.
Untuk ikut berdemo.
Masa akhirnya melanjutkan aksi sweeping di tempat lain.
Di tempat ini massa kembali mengamuk dan menggedor-gedor pintu pabrik.
Bahkan sempat bersih tegang dan adu mulut dengan petugas keamanan perusahaan.
Dalam aksi ini, buruh menuntut penetapan standar UMK.
Penghapusan sistem outsourcing.
Hingga perbaikan pelayanan BPJS yang dinilai saat ini tidak layak.